Kali ini para pegiat Kampung Lali Gadget di Sidoarjo mengajak anak-anak dan orang tua memanfaatkan bahan alam.
Yakni pohon pisang untuk membuat mainan.
Sebelum membuat mainan, Ahmad Arfandi, founder sekaligus pegiat Kampung Lali Gadget,
Mengajak anak anak mengenali bagian bagian pohon pisang yang nantinya akan mereka manfaatkan untuk membuat mainan.
Jadi ini adalah konsep Kampung Lali Gadget, upaya digital detox atau mengurangi kecanduan gadget pada anak-anak.
Maka untuk mengurangi kecanduan kita harus membuat sesuatu yang lebih asik untuk mereka.
Anak anak ini bukan sekedar memainkan, tetapi juga bebas membuat mainan sendiri sesuai imajinasi mereka.
Cara ini dimaksudkan agar anak anak punya rasa memiliki pada mainan yang mereka ciptakan.
Salah satu peserta, Inara misalnya.
Membuat boneka dari berbagai bagian pohon pisang.
Berbagai mainan bisa diciptakan dari pohon pisang.
Misalnya ada timbangan khas di pasar, kuda lumping, senapan, dan berbagai macam mainan lainnya.
Nah, Irfandi memberikan contoh bagaimana membuat truk berbekal batang daun dan jantung pohon pisang.
Untuk badan, kepala, dan bak truk.
Satukan bagian-bagian itu di posisinya dengan lidi atau tusuk sate.
Untuk roda, Arfandi memanfaatkan jantung pisang yang bentuknya bulat.
Potong dan satukan dengan menggunakan lidi.
Truk mainan pun siap dimainkan.
Mengingatkan saya waktu kecil.
Karena kan permainan kayak gini udah jarang sekali.
Kalau kebanyakan anak sekarang kan udah main gadget, game, terus apa gitu yang hubungannya semua sama gadget.
Bahkan sekarang kan kalau untuk pembelajaran juga kan dari gadget.
Jadi miris lah.
Selain membuat mainan, anak-anak juga dikenalkan dengan berbagai permainan tradisional lainnya.
Ada egrang, bakia, dan klompen tali.
Bahan bahan mainan ini seperti pohon bambu dan pisang.
Mudah didapatkan di sanggar kampung.

Di Desa Pagerngubung, Wonoayu, Kabupaten Sidoarjo.
Miftah Farid, Didin Iswandani, Sidoarjo, Jawa Timur.